Co-Chairs Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mengajak sejumlah wali kota dari negara G20.
Berdiskusi tentang sejumlah tantangan global.
Dalam rangkaian acara Urban 20 Summit 2022 di Jakarta.
Dalam acara U20 Mayor Summit yang digelar 30 hingga 31 Agustus di Jakarta.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengajak para wali kota dari sejumlah negara.
Untuk menguatkan kolaborasi pada isu-isu yang saat ini mengemuka secara global.
Hal ini termasuk disrupsi digital.
Transisi energi akibat.
Ridwan Kamil mengatakan kerjasama antar daerah sangat dibutuhkan.
Untuk memperluas peluang bagi masing-masing masyarakat daerah.
Hasil diskusi para pemimpin daerah dirangkum dalam U20 Communique.
Yang kemudian diserahkan kepada presidensi G20 pada Rabu 31 Agustus.
Saya kira karena semuanya universal dan mendampaki rakyat saya.
Maka semuanya akan kami terjemahkan.
Akan menjadi program kerja.
Contoh ya, isu tentang masa depan pekerjaan.
Nah, saya kan bikin petani milenial contohnya ya.
Itu kan respon.
Jangan semua kerja ke kota dong.
Karena menganggap kalau desa income-nya kecil.
Kalau kota besar, maka saya hijrah.
Nah, itu kan sebagai gubernur dengan komunike ini.
Saya akan mengurangi beban kota.
Dengan cara, yuk tinggal di desa.
Dengan digital skill kamu.
Kamu bisa mendapatkan income kota kan.
Nah, ini kan mengurangi beban gitu.
Nah, kemudian inklusivitas.
Bagaimana buat disabilitas, orang tua.
Anak kecil, perempuan dalam berkehidupan di kota.
Itu juga jadi perhatian.
U20 Communique diserahkan kepada Presidensi G. Dana untuk penanganan pandemi.
Melalui Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Pada Rabu 31 Agustus di Balai Kota DKI Jakarta.
U20 Mayor Summit merupakan momen yang berharga.
Karena dapat memberi rekomendasi yang akan dibawa.
Pada puncak G20 di Bali November mendatang.